Ganja itu memang bisa dipakai untuk pengobatan atau medis.
Nah, namun di Indonesia undang-undangnya kan masih belum memungkinkan.
Sehingga nanti kita akan coba buat kajiannya.
Apakah itu kemudian dimungkinkan?
Untuk ganja itu sebagai salah satu obat medis.
Yang memang bisa dipergunakan.
Karena di kita di Indonesia kajiannya belum ada.
Atau penelitiannya belum ada demikian.